Terima kasih ya, Nak.
Kamu baik sekali.
Nak, kalau boleh paman tahu.
Kamu siapa dan berasal dari mana?
Saya hanya pengembara, Paman.
Saya sedang dalam perjalanan untuk ke Pajajaran.
Pajajaran itu jauh sekali.
Nak.
Sedangkan hari sudah mulai sore.
Kamu menginap di sini saja.
Anggap aja rumah ini seperti rumah kamu sendiri, Nak.
Insya Allah dengan senang hati.
Jari jurus ini sebentar lagi akan mencapai kesempurnaan.
Tinggal aku cari tumbal penutup.
Sumur ini kering.
Sumur ini membutuhkan persembahan.
Anak gadis di kampung ini sudah habis semua, Ki.
Cari gadis di desa lain.
jangan bunuh anak saya ki
Diam kau!
Wahai Danyang penunggu gua.
Hamba bawa persembahan untukmu.
Jangan bunuh anak saya, Ki.
Aku harus menolong anak itu.
Wahai Danyang penunggu gua.
Terimalah persembahanku.
Paman, hentikan semua ini, Paman.
Kau.
Terima kasih, Nak.
Untung ada kamu.
Coba kalau tidak.
Apa yang akan terjadi dengan anak saya?
Jangan berterima kasih kepadaku, Paman.
Berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bolehkah aku minta bantuan dari paman?
Sholat meminta hujan.
Turunkanlah berkahmu ya Allah.
Dan selamatkanlah penduduk kampung ini dari bencana ya Allah.
Aku

Sia-sia usahaku 2 tahun ini mempelajari jurus itu.
Semua gara-gara tumbal penutup yang gagal diberi.
Aku harus cepat menguasai jurus ini.
Santang kembali.
Aku harus mencari tumbal penutup itu.
Bapak, siapa kakak yang menolongin kita itu?
Dia baik sekali dan sangat sakti.
Wah, Bapak juga nggak tahu karena Bapak belum tanya ke dia.
Siapa Kisanak?
Sepertinya bukan orang sini.
Jangan banyak tanya.
Serahkan bocah itu.
Bapak!
Diculik. Itu sana.
Mahesa, ternyata kamu biang keladi kekacauan di kampung ini.
Kian Santang, ternyata kamu sudah kembali.
Sekarang serahkan anak itu, Mahesa.
Tidak baik, Mahesa.
Manusia ditumbalkan untuk ambisi manusia lainnya.
Kau mau anak ini Kian Santang?
Langkahi dulu mayatku.
Mahesa, lepaskan anak itu, Mahesa.
Anak itu tidak bersalah, Mahesa.
Kau mau anak ini?
Matilah kalian berdua di dalam danau itu.
Sekarang aku mempunyai waktu.
Untuk memulihkan tenaga dalam.
Mana aku?
Jangan, Ki.
Paman jangan masuk ke danau itu, Paman.
Danau itu sangat dalam, Paman.
Kalau paman masuk danau itu,
Aku harus menyelamatkan anakku.
Aku harus melakukan sesuatu.